Pokoknya nggak ada satu orang pun yang bisa menggagalkan rencana aku ini.
Termasuk Mama sama Mas Bobi.
Apa ya maksud omongan Nisa?
Apa dia tahu di mana Dewi?
Terus siapa orang itu?
Dari mana dia bisa tahu semua informasi tentang Dewi?
Bahaya nih kalau sampai Nisa lebih tahu duluan di mana Dewi.
Iya Tante, ada yang mau aku omongin sama Tante.
Kebetulan sore ini tante kosong.
Kita ketemu di restoran yang biasa ya.
Semua rencana yang sudah aku pikirkan matang-matang sekarang berjalan dengan lancar.
Hebat kamu, Reva.
Reva ngajak ketemu mama.
Aku yakin Reva pasti mau ngasih tahu mama kalau Abi itu anaknya.
Ini nggak bisa dibiarin.
Aku harus gagalin pertemuan Mama dengan Reva.
Ngapain kamu masih di situ?
Perasaan barusan nyuekin mama mau langsung ke kamar.
Pengen tahu mama ngomong apa di telepon?

aku mau nyuruh mama
aku mau nyuruh mama
Aku yakin banget.
Reva dan Dewi akan banyak komunikasi dan mungkin ketemuan lagi habis ini.
Aku akan bisa mata-matain keduanya.
aku mau nyuruh mama
mama mau ngapain
Loh, Mama belum tahu.
Dewi udah ketangkep, Ma, dan dia sekarang lagi di kantor polisi.
Aku harus bisa cegah Mama ketemu sama Reva.
Ya udah kalau gitu sekarang aku kantor polisi ya, Mah.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Ngapain kamu ikut campur?
Ini urusan Mama.
Kamu di rumah aja.
Mama yang ke kantor polisi.
Langkah awal untuk menggagalkan mama ketemu sama Reva udah berhasil.
Telepon Bang John ah.
Mama sekarang lagi ke kantor polisi.
Karena aku suruh mama ke sana.
Mama pikir pasti bakal ketemu Dewi di sana.
Kalau aku nggak menggagalkan Mama meeting hari ini, pasti dia udah ketemu Dewi di sana.
Pinter kan aku?
kok gak ada suara sih bang
Punya rencana apa lagi kamu sama John, Nisa?
Aku salah pencet.
Apa maksud kamu? Mama mau ketemu sama siapa?
Siapa orang yang punya informasi tentang Dewi?
Terserah ya, kalau kamu memang mau cari Dewi.
Tapi kamu jangan harap kamu bisa dapetin Dewi duluan dibandingkan aku.
Dari mana dia bisa tahu semua informasi tentang Dewi?
Bahaya nih kalau sampai Nisa lebih tahu duluan di mana Dewi.
Itu pasti Tante Retno.
Kenapa jadi kamu yang datang, bukan Tante Retno?
Mamaku lagi sibuk.
Jadi aku yang menggantikan posisi dia di sini.
Aku gak pernah percaya sama semua omongannya Nisa.

selamat siang pak
Ibu Retno.
Saya mau ketemu dengan mantu saya.
Bukan mantu, dengan mantan mantu saya Dewi dan cucu saya.
Katanya mereka ada di sini, mereka sudah ditangkap.
Maaf, Ibu harus membuat laporan lebih dahulu.
Silahkan antri di loket sebelah sana itu.
Pak, ini penting, ini mendesak.
Pak, katanya mantu sama cucu saya udah ada di sini ya, Pak?
Saya mau ketemu, saya mau ketemu sekarang juga.
Siapa bilang, Bu, Dewi sudah ditemukan?
Itu tidak benar, Bu. Itu berita palsu.
Kami belum menemukan Ibu Dewi dan Abi.
Silahkan duduk, Bu. Silahkan duduk.
Iya benar, Bu.

Kita terus bekerja menindaklanjuti laporan dari Ibu.
Posisi menantu ibu dan cucu ibu sudah kami dalami.
Tapi semua itu masih dalam proses penyelidikan kami, Bu.
Ibu mohon bersabar ya.
Nisa, pasti dia biang keroknya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
Pasti Nisa sengaja melakukan ini supaya saya tidak jadi ketemu dengan Reno.
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
Aku.
saya mau ke rumah
Jadi sebenarnya ada urusan apa kamu sama mamaku?
Reva, aku udah tahu semuanya.
Aku tahu kok rencana kamu untuk keluarga aku.
tapi aku bisa bantu kamu
Tapi aku bisa bantu kamu.
tapi dengan satu syarat

Kamu jangan pernah cerita soal ini ke mama.
apa maksud kamu tahu semuanya
Apa maksud kamu tahu semuanya?
Aku tahu kok siapa ibu kandung Abi.
aku tahu yang kedua
Kenapa perasaan gue pengen banget lewat jalan ini?